Dalam rangka menyambut keterbukaan dan persaingan ekonomi global.
Presiden Joko Widodo menyampaikan dua poin penting untuk meningkatkan daya saing ekonomi nasional.
Presiden menyampaikan dua poin itu dalam sambutan.
Dalam acara Ikatan Sarjana Ekonomi Indonesia di Balai Kartini Rabu pagi.
Era keterbukaan dan kompetisi global yang tidak bisa dibendung lagi.
Menjadi tantangan utama untuk memajukan ekonomi.
Menurut Jokowi, aturan yang berbelit dan tumpang tindih menjadi faktor penghambat percepatan perekonomian.
Program deregulasi dan pembangunan infrastruktur akan menjadi senjata pemerintah dalam menghadapi era keterbukaan.
Presiden meminta pelaku usaha dari kecil, menengah, dan kelas atas meningkatkan produktivitas dan kualitas produk.
Untuk bisa berkompetisi di pasar global.
Ke depan ada dua hal penting yang menurut saya akan menjadi tantangan kita.
Yang pertama, keterbukaan.
Yang kedua, kompetisi.
Keterbukaan sudah tidak bisa kita tolak.
Tolak lagi.
Sekarang kancing baju kita jatuh saja.
Semua orang tahu.